Dan satu gelar juara dipastikan milik Indonesia di sektor tunggal putra.
Hal ini didapatkan setelah Chico Aura Dwi Wardoyo berhasil mengalahkan tunggal putra Hong Kong.
Kalong Angus di babak semifinal Indonesia Masters 2022.
Pertarungan sengit harus dihadapi Chico untuk melangkah ke babak final melalui laga dramatis.
Dan menegangkan, pebulu tangkis asal Papua itu mampu menaklukkan tunggal putra peringkat 18 dunia.
dengan pertarungan selama delapan puluh tiga menit dengan skor akhir tujuh belas dua puluh satu dua puluh tujuh dua puluh lima dua puluh dua dua puluh
Hasil ini memastikan All Indonesian Final di sektor tunggal putra.
Di mana Jojo sebelumnya juga berhasil melangkah ke final.
setelah menaklukkan tunggal putra tiongkok cuc dengan skor tiga belas dua puluh satu dua puluh satu lima belas sembilan belas dua puluh satu
Ya, tadi di set pertama ya.
Buat strateginya sih udah lumayan bener, cuman kurang fokus, kurang konsisten aja saat gunain strateginya.
Di set kedua, set ketiga bisa lebih tenang. Nah, di situ bisa ngeluarin permainan dengan baik sih.
Dan ngeluarin strategi dengan baik.
Kalau dari saya sih emang alhamdulillah ya, sejauh ini dikasih rezeki sama Allah.
Jadi dua tunggal putra masuk final itu.
Satu kebanggaan buat saya pribadi ya.
Pasti semuanya juga bangga ya.
Jadi terima kasih semua buat support, doa-doanya seluruh masyarakat dan semuanya.
Terima kasih banyak.